Kita dulu bersatu.
Sebelum terpecah gara-gara pemimpin kita waktu itu.
Sekarang kita harus bersatu lagi.
Jangan terpecah lagi.
Kita akan kembali ke terminal.
Oke, saya pergi.
Gak usah nangis.
Kita dipecat Bang Edi.
Agus yang nyampein.
Dia cuma nyebut 4 orang.
Nama dia sama Yayat nggak disebut.
Tanya ke Kang Reno.
Kenapa kita dipecat?
Kang, mau tanya.
Benar saya dipecat Bang Edi?
Darwin, Otoy, sama Ijang juga.
Saya tiap hari lewat sini.
Kalau lurus terus.
Tukang tambal ban jauh.
Tunggu dulu aja tuh.
Saya muter muter sebentar.
Nyari tukang tambal ban yang deket.
Nanti saya ke sini lagi.
Kamu dari tadi ngisi TTS nggak beres-beres.
Buat ngalihin pikiran aja.
Biar gak terus-terusan.
Mikirin rencana mau jualan burayot.
Tapi belum bisa jalan.
Karena gak ada modal.
Masih mikirin mau jualan burayot?
Kita kan udah sepakat.
Mau rame-rame balik ke terminal.
kita masih mau ngebahas soal rencana balik ke terminal
Memangnya ada kerjaan lain buat kita?
Kalau kita salah.
Kalau kita kerjanya dianggap nggak benar,
Bang Edi tahu dari mana?
Katanya Kang Reno nggak tahu alasan Bang Edi mecat kita.
Pasti dia tahu.
cuma gak mau ngasih tau

kang reno gak pernah ngontrol langsung kerjaan kita

Dia tahu dari mana kalau kita kerjanya dianggap nggak benar?
Mungkin dari laporan Agus.
Aku.
mungkin dari laporan agus
mungkin dari laporan agus
Itu berarti MTM.
Teman makan teman.
Kalau teman makan teman.
Kalau memang Agus ternyata benar.
Teman makan teman.
terus kita mau gimana
Terus kita mau gimana?

Kita makan juga aja dia.

Kita laporin dia ke Bang Edi.
Kamu berani ngadep langsung ke Bang Edi?

Kita tunggu Agus di sini.
Ada tukang tambal ban.
Gak terlalu jauh dari sini.
Ayo, saya antar.
Saya tetap naik motor.
Saya sama Kang Darman sudah bikin kesepakatan.
Dia backing saya buat balik ke terminal.
Saya yang ngejagain jatah dari terminal.
Yang awalnya dijanjiin sama bos bubun.
Waktu Kang Darman bantu geser Kang Cecep dari terminal.

Bos Bubun sudah menyingkirkan orang-orang yang pernah jadi kepercayaannya.
Sekarang di sana ada orang baru.
Gak tahu dari mana.
Kang Darman sekarang sedang balas dendam.
Mau menghabisi orang-orang yang ngeroyok anak buahnya.
Dia akan menghabisi Bos Bubun.
Terus sekarang kita nunggu aja.
Kita dulu bersatu.
Sebelum terpecah gara-gara pemimpin kita waktu itu.
Sekarang kita harus bersatu lagi.
Jangan terpecah lagi.
Kita dulu bersatu.
Sebelum terpecah gara-gara pemimpin kita waktu itu.
Sekarang kita harus bersatu lagi.
Jangan terpecah lagi.
Kita akan kembali ke terminal.
Kita harus melakukan persiapan.
Kita kosongkan dulu tempat yang seharusnya buat kita.
Kita habisi semua anak buah Bos Bubun.
Kecuali Denny sama Cuy.
Mereka masih di sana.
Tapi mereka juga masih teman kita.
Tasik, tasik.
Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Kita mau perang.
Iya. Harus perang.
Terminal nggak bisa kita rebut lagi pakai cara berunding.
Kalau kamu gak punya nyali,
Kamu boleh cuma jadi penonton.
Tadi saya lihat ada orangnya.
Kamu tahu dari mana?
Itu ada tulisannya.
Ya udah, tunggu dulu aja tuh.
Ya Kang, terima kasih sudah dibantu.
Saya sama yang lain mau minta penjelasan kamu.
Kenapa Bang Edi mecat saya sama yang lain?
Saya cuma disuruh Kang Reno buat nyampein.
Kenapa bukan Kang Reno sendiri yang nyampein?
Dia sekarang sibuk di terminal.
Kemarin saya kalah.
Saya sama yang lain cuma mau tahu.
Kalau kita salah.
Kalau kita kerjanya dianggap gak benar.
Bang Edi tahu dari mana?
Saya nggak tahu.
Apakah biaya operasional sudah bisa dicairkan?
Ibarat motor atau mobil.
Gak bisa jalan kalau nggak ada bensin.
Ya, saya tahu.
Kamu pernah ngomong apa ke Bang Edi?
Kalau ketemu Bang Edi.
Saya cuma ngasih setoran. Ke Kang Reno.
Cuma laporan soal ada yang ngelawan kita.
Apa saya sama yang lain dianggap salah?
Karena pernah ada yang ngelawan.
Kalau itu masalahnya, ke kamu.
terima kasih ya bang edi